Ma, Pak, Pak Maman jangan kasih tiket itu ke Papa. Papa udah dapet tiket kok dari Tante Retno.
Sampai-sampai Tante Retno tuh ngejual perhiasannya buat Papa.
Sekarang Papa jawab pertanyaan Nona.
Apa benar Kak Faldo benar-benar udah meninggal di sana?
Demi Tuhan, biar disambar geledek, Bapak nggak ngebohong.
Little sister, gila, udah tinggi banget kamu ya.
Kangen kamu ya sama kakak kamu yang ganteng ini?
Dia apa sih kakak, kamu tuh datang-datang narsis tetep ya.
Kak, kamu tuh kenapa sih nggak ada kabarnya, ditelepon nggak bisa.
Semua orang tuh khawatir mikirin kamu.
Bye.
Tapi syukur deh, kakak gak kenapa-napa.
Emang ada berita apa sih yang diterima di sini?
Valdo kan sudah datang dan ini nggak ada masalah, nggak ada apa-apa kan?
Dia sehat walafiat.
Kamu belum ketemu Mama kan?
Cucuku, akhirnya kamu datang juga.
Aldo, kamu tuh kenapa sih telepon nggak pernah diangkat?
Kita tuh khawatir tau nggak? Papa tuh dengar dari teman papa di Amerika.
Katanya kamu tuh liburan ke Meksiko.
Terus kamu hilang, terus kemungkinan kamu tuh meninggal.
Ya, kalau Valdo liburan memang benar.
Tapi bukan di Meksiko.
Terus emang Papa dengar berita apa tentang aku?
Dan kok kalian bisa tinggal di rumah ini?
Tadi Valdo habis dari rumah kita, tapi kok disegel ya?
Untung ketemu sama tetangga.
Valdo diarahin ke sini.
Kak Faldo, itu ceritanya panjang banget.
Nanti aku ceritain ya.
Aku mau meyakinkan suatu hal dulu nih.
Udah deh, kamu belum ketemu sama mama kan?
Mama di dalam. Ayo, ayo masuk, masuk. Ayo.
Liburan kemarin di LA, jadi lu.
Maafin kamu. Sini, sini. Papa, sekarang kan Kak Faldo udah nyampe sini kan?
Mana tiketnya Tante Retno?
Papa balikin ke Tante Retno sekarang.
Ngapain sih kita mesti balikin itu tiket?
Kita kan mesti ke Amerika.
Sama Faldo bareng-bareng semua.
Papa kan tahu Tante Retno tuh udah ngejual perhiasan.
Karena dia kasihan sama papa.
Sekarang Papa balikin dong tiketnya ke dia.
Tante Retno tuh membantu kita.
Dan dia lakukan secara ikhlas.
Jangan-jangan benar kata-katanya.
Papa sengaja cari simpati kita semua.
Dan supaya kita kasihan terus papa dapat tiket gratis, ya kan?
Nona nggak mau tahu, pokoknya Papa harus balikin tiket itu.
Tiketnya Papa udah kasih sama temen Papa untuk dijual.
Ya udah, Nona nggak mau tahu.
Pokoknya gimana pun caranya Papa harus balikin tiket itu.
Nona, kita kan mau ke Amerika secepatnya.
Di Amerika tidak murah.
kita juga murah seperti dia hidup di sini
Kita butuh uang, kan?
Kamu egois amat sih.
Kok aku yang egois sih sekarang?
Pokoknya sekarang Papa dengar ya.
Nona nggak mau tahu kalau Papa nggak balikin tiket itu.
Iya, Papa ambil ikan sekarang. Susah banget sih ngomong sama Papa. Untung.
Pokoknya semua habis, ludes. Kita terpaksa harus tinggal di rumah sekecil ini. Mama udah nggak betah, Mama udah pengen pergi dari sini.
Kalau gitu ya merepotkan sekali Bu.
Pak Maman ya.
Sorry ya Pak Maman ya. Enggak.
Pak Maman malah senang sekali Den Valdo dan keluarga bisa tinggal di sini.
Mama udah gak tahan tinggal di sini.
Keluar rumah aja Mama malu.
Udah dong, Ma.
Valdo kan baru juga nyampe sini.
Masa cepat-cepat balik lagi ke sana?
Eh, ngapain juga kamu tinggal di sini?
Kamu gak akan betah.
Apa harus secepat ini aku akan dipisahkan dari mereka semua?
Saya kira Den Valdo ada benarnya, Bu.
Sebaiknya istirahat dulu di sini.
Ngapain juga Pak Maman ikut campur?
Ini kan urusan keluarga saya.
Memangnya Pak Maman mau kalau saya terus dihina sama menantu Pak Maman yang mulutnya bawel itu?
Udah lama.
Kayaknya Pak Maman tuh benar.
Lagian masih ada banyak kerjaan dan ya, urusan bisnis lah yang Valdo punya sama teman-teman Valdo di Amerika yang harus diselesaikan dulu.
Nah, kalau semuanya udah settle, pasti deh Valdo ajak Mama dan sekeluarga semua tinggal di sana untuk selamanya.
Cuma masalahnya Nona tuh ada urusan.
Pasti kamu mau ketemu sama siapa sih namanya? Pacar kamu tuh.
Si Jody ya?
Hah? Di mana dia?
Ih, basi tau gak sih Jody? Udah gak usah ngomongin dia.
Yaudah, Nono pergi dulu ya.
assalamualaikum pak maman
Dan Valdo masa belum tahu ya kalau
Pak Maman belum tahu apa?
Kalau ya rumah Pak Maman ini kamarnya kecil-kecil, nggak apa-apa ya?
Yaudah kalau gitu, Mah follow mandi dulu.
Aku cari kamar mandi sendiri, pasti ketemu kok.
Pak Maman, thank you, terima kasih, Ma. Mandi dulu ya.
Awas ya, kalau sampai mulut Pak Maman bocor.
Memangnya Pak Maman mau kalau Jody dihajar Valdo habis-habisan?
Iya, baik, Bu.
terima kasih pak maman
terima kasih pak maman